Pada Jumat malam, sejumlah prajurit TNI dan keluarga para pahlawan revolusi mengadakan doa bersama di Monumen Kesaktian Pancasila di Lubang Buaya, Jakarta untuk memperingati 51 tahun Gerakan 30 September.
Sejumlah perwira dan prajurit TNI bersama para tokoh sejarah dan keluarga pahlawan revolusi hadir dalam acara peringatan Hari Bersejarah di Monumen Kesaktian Pancasila, Lubang Buaya, Jakarta Timur.
Acara diisi sambutan Kepala Staf Angkatan Darat dan doa bersama untuk mengenang jasa para pahlawan revolusi yang gugur dalam peristiwa 30 September 19.
Negara Pancasila, sedangkan PKI itu ideologi komunis. Komunis dengan Pancasila tidak akan pernah ketemu. Sehingga generasi kita harus paham itu semua dan tidak boleh terjadi di Indonesia.
Nah ini, jadi dua hal ini yang kita maknai dalam setiap peringatan 30 September. Ya.